Gue minta maaf karena gue udah hilang kendali dan gak bisa nahan emosi. Hari ini, waktu gue dengar tentang puisi tadi, gue juga pengen
Mungkin dari puncak gunung. Dan gue akan ngelakuinnya. Yes! Yeah, yeah, yeah. Wow! Yes! Nonton yuk di bioskop jam 5 sore.
Oke, sampai ketemu ya.
Jadi, ini kencan pertama kita dong.

Kamu sudah bisa menentukan pilihanmu?
Saya memilih basket.
Kamu sudah mengambil keputusan yang sangat tepat, Dirli.
Saya nggak tahu apa ini keputusan yang tepat, Pak.
Karena saya sudah berjanji akan tetap ada dalam tim basket.
Sampai kejuaraan ini selesai.
Dan saya akan menempati itu, Pak.
Setelah kejuaraan ini,
Kalau perlu saya akan keluar.
Mau ke mana kamu?
Maaf ya Mas ya, aku datangnya telat.
Jalanan macet sih, Mas.
Oh ya sayang, kamu jadi nonton sendirian dong.
ini mirip kayak gamuz
jadi abis perekuran anak anak saya
tadiomu muncul makannya
adam yang biasa ibu

agi sukses dan salimah